Setelah 10 bulan mendapat berbagai perawatan di Singapura.
Akibat disiram air keras, penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Kembali ke tanah air hari ini.
Kabar tersebut mengundang beberapa anggota keluarga.
Mendatangi kediaman Novel di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Kepulangan Novel Baswedan dari Singapura mendapat perhatian.
Dari sejumlah kerabat sejak Kamis pagi.
Mereka telah berada di kediaman Novel di Jalan Deposito, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Para petugas keamanan internal KPK yang selama ini menjaga kediaman Novel.
Juga bersiaga di lokasi.
Petugas menutup kedua ujung jalan menuju rumah Novel.
Sejumlah kerabat enggan berkomentar saat ditanya kabar kepulangan.
Dan persiapan penyambutan penyidik senior KPK tersebut.
Namun rencana kepulangan Novel disambut antusias oleh Wisnu Broto.
Mantan Ketua RT 3 RW 10.
Yang juga menjadi saksi dalam peristiwa penyiraman air keras terhadap Novel.
Sebagai warga di sini, terutama jemaah masjid, tentunya senang sekali dengan.
Saya juga kangen karena dia orangnya kan santun sekali.
Pada dasarnya kita dia juga warga yang baik.
Dia sering sholat berjamaah bersama.
Dan kebanyakan jemaah masjid dan kita juga semua kebetulan jemaah masjid itu ya.
Merasa kangen juga sama dia.
Penyambutan wajar-wajar aja, biasa-biasa aja.
Jadi kan benturan sedikit aja matanya.
Itu kan akan berpengaruh.
Jadi dihimbau juga kepada warga kita di sini.
Kalau Pak Novel datang ya wajar-wajar aja gitu.
Jangan terlalu heboh.